Kita rampung main bagi-bagi ya. Gitu. Kanan, badan. Baik, kangge kula kula kangge didum anak-anak. Didum anak-anak nggih, Mbah. Pirang lagi kok. Nggih. Pinten mawon anak pun 12. Nggih. Kita rampung main bagi-bagi ya. Iya. Gitu. Hari ini dapat berapa ini, Mbah? Ya. Angsal.
Angsal pinten niki, Mbah? 800 17 3. Sekian juta nggih. Juta. Nggih. Oh, nggih. Seneng. Berprogres sekitar 63%. Terus dengan pembayaran yang 333 bidang.
Hari ini. Jadi dengan nilai kurang lebih sekitar 763 miliar sampai dengan hari ini. Ya, tentunya.
Dengan adanya pembebasan lahan ini masyarakat diuntungkan karena dari hasil pembebasan itu mereka sudah mulai meningkat taraf hidup.
Banyak ada yang sudah mulai membeli alat berat untuk disewakan ke PT-PT dan Untuk dibelikan tanah. Mobil.
Kembali ke lokasi yang lain informasi.